Puluhan jemaah umroh Indonesia tertahan di Bandara Abu Dhabi setelah penghentian sementara izin visa umroh oleh pemerintah Arab Saudi.
Para jemaah berada di KBRI Abu Dhabi, Uni Emirat Arab. Kita sudah terhubung melalui telepon dengan Duta Besar Indonesia untuk Abu Dhabi, Bapak Husin Bagi. Selamat malam, Pak Husin.
Selamat malam, Mbak Putri.
Pak Husin, bagaimana kondisi terakhir para jamaah asal Indonesia yang tidak bisa berangkat ke Tanah Suci, Pak Husin?
Kami sudah temui damping mereka sekarang. Jadi mereka ya kita sadarkan bahwa ini sudah takdir lah, bukan sesuatu yang karena berlaku buat semua orang, bukan Indonesia saja, tapi negara lain juga sama.
Mereka bisa mengerti dan sekarang kita lagi masukkan ke lunch semua untuk makan siang.
Artinya sekarang semuanya sudah berada di KBRI ya Pak Hussein ya?
Bukan di KBRI, dia menunggu keberangkatan nanti jam 3 kembali ke Jakarta.
Oh, kembali ke Jakarta. Oh ya, karena baik.
Kembali ke Jakarta. Jadi berapa jumlah totalnya, Pak Hussein?
Ya, 83 orang. Apa keluhan dari mereka ketika apakah mereka sudah mengetahui di dalam perjalanan bahwa ada kondisi seperti ini yang diterapkan oleh pemerintah Arab Saudi?
Setelah mereka sampai di sini baru tahu.
Sudah landing gitu.
Iya. Kan tidak boleh.
Pegang HP kalau di pesawat, jadi tidak ada informasi. Jadi di sini yang tidak boleh.
Iya, Pak Hussein, kemudian apa saja yang disiapkan oleh KBRI di Abu Dhabi, Pak Hussein?
Ya, kita kirim staff saya juga sama staff-staff saya ngumpul di dalam bandara sekarang sama mereka.
Jadi mereka ada yang sedang makan, ada yang sedang sholat di lounge-nya Etihad.
Oke, artinya maskapai juga memberikan fasilitas?
Kita siap makan malam, makan siang, semua.
Baik, terima kasih Pak Hussein Bagis, Duta Besar Indonesia untuk Abu Dhabi.